Suasana Pendopo Tunggul Pawenang di Kecamatan Sedayu, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta ini
Berbeda dengan malam-malam biasanya. Di rumah Dalang Ki Seno Nugroho, untuk pertama kalinya.
Digelar pagelaran wayang Climen. Tak seperti biasanya, pagelaran ini tanpa penonton. Meski
Demikian, sajian seni tradisi ini sebenarnya disaksikan lebih dari 14.000 orang. Pasalnya,
Wayang kulit disiarkan langsung lewat live streaming di dua kanal YouTube, yaitu kanal
Dalang Seno dan Kanal Ki Seno Nugroho. Sesakit inggih punika sinebut David 19. Bedanya lagi, wayang kulit yang diiringi paguyuban Wargo Laras.
Yang biasa digelar semalam suntuk, kini hanya digelar selama sekitar 2 jam saja. Selain itu,
Jumlah penabuh gamelan atau niyaga serta sinden juga terbatas. Total hanya ada 8 orang.
Dalam pagelaran wayang kulit ini, yaitu dalang, 5 niyaga, dan 2 sinden. Namun, pertunjukan tetap
Meriah karena tiap niyaga bisa memainkan lebih dari satu instrumen. Seperti saya nih nanti main.
Bonang itu nanti mungkin bisa ngerangkep jadi kenong. Kalau enggak nanti mungkin kita nambah.
Instrumen. Ada siter atau gambang, teman yang mungkin pegang di demung ini nanti bisa main rebab. Sehingga 5 orang nanti.
Mungkin instrumen yang dibunyikan bisa 10. Bila diperhatikan lebih lanjut, semua niyaga bermain dengan memakai
Masker. Sinden yang biasa berjajar rapat, duduknya kini berjarak minimal 1 meter antara satu dengan
Lainnya. Ya, pagelaran wayang ini disajikan karena dampak COVID-19. Para seniman yang rela berkumpul.
Untuk menghibur netizen ini bukan tidak dibayangi kekhawatiran penularan corona. Ya khawatir sih.
Ada ya, tapi ya ini kan juga ada batasan orangnya gitu, jadi ya asal kita.

Para seniman ini tetap berkesenian untuk mengumpulkan donasi bagi warga maupun rekan.
Sesama seniman yang terdampak COVID-19. Tak ada target jumlah donasi yang akan dikumpulkan, namun
Pertunjukan malam pertama telah mengumpulkan donasi lebih dari 25 juta rupiah. Penggagas pagelaran ini,
Ki Seno Nugroho punya pesan khusus atas adanya donasi dalam pertunjukannya. Apa yang kita lakukan itu.
Mereka-mereka juga memberi bantuan kepada yang membutuhkan. Dalam tanda kutip mereka-mereka itu.
Yang berkewajiban lah. Dalam hal ini kita kan sepertinya rasa kemanusiaan kita dicoba.
Jadi kita sudah kena dampaknya, kita masih harus ikhlas berbagi kepada yang lebih lebih.
Positif, Ki Seno Nugroho akan memperpanjang waktunya. Tim Liputan, Daerah Istimewa Yogyakarta.